Ya, penyakit jantung dapat menyerang siapa saja termasuk anak muda di usia produktif.
Untuk itu penting bagi anak muda dan kita untuk tahu beberapa faktor penyebab penyakit jantung.
Ya, masih muda kita ya ini ya, insya Allah ya. Muda dong.
Bersama di studio kami pada hari ini sudah hadir ada Dr. Leli Puspita Chandradewi selaku dokter spesialis jantung dan pembuluh darah.
Begitu ya dokter, selamat pagi dokter.
Sudah datang di sini, terima kasih loh.
Jauh-jauh dari Surabaya informasinya.
Dokter, langsung saja, ini kan kalau kita menyinggung soal penyakit jantung.
Lembaga survei atau sejumlah pendapat mengemukakan bahwa penyakit jantung ini sebagai pembunuh nomor satu di dunia.
Dasarnya apa sih, dok?
Iya, betul. Jadi jantung ini kan termasuk salah satu organ vital ya.
Dan data dari WHO dan juga yang lain itu mengatakan bahwa penyakit jantung ini merupakan pembunuh nomor satu.
Baik di Indonesia dan juga di dunia.
Jadi harus tetap kita harus waspada terhadap terjadinya penyakit jantung.
Ya, kalau kita punya badan, kita harus tahu kondisi di mana kita harus istirahat, lelah, capek, itu harus alarmnya tahu begitu ya.
Bagaimana untuk mengetahui hal itu?
Gejala apa yang kita bisa kenali dari penyakit jantung ini?
Ya, jadi kita itu yang paling penting adalah kita tahu faktor resiko.
Nah, setelah kita tahu faktor resiko, kita bisa mengenali secara dini.
Nah, kalau kita sudah tahu faktor resiko, mengenali secara dini, kita segera bisa melakukan intervensi. Tujuannya untuk apa?
Untuk mencegah komplikasi.
Komplikasinya yang paling fatal adalah tadi bisa meninggal sewaktu-waktu kalau sakit jantung gitu.
Jadi kenali faktor resiko dan medical check up secara rutin itu penting.
Dok, jauh sebelum kita
Bahas itu ada sejumlah apa ya, sebutan ya untuk jenis-jenis sakit jantung gitu.
Ada henti jantung, ada serangan jantung, kemudian juga ada sakit jantung yang disebabkan karena genetikal gitu.
Sebenarnya jenisnya ada berapa, dok?
Supaya masyarakat bisa tahu.
Karena selama ini kan kalau ada kabar orang meninggal, ini sakit jantung.
Ya, tapi mungkin ada jenisnya apa saja, dok?
Jadi penyakit jantung itu sebenarnya spektrumnya itu luas ya.
Cuman yang sering dikenal sama orang awam yang menyebabkan henti jantung secara mendadak adalah sakit jantung koroner atau yang namanya serangan jantung tadi.
Jadi kalau serangan jantung itu dikasih makan sama pembuluh darah jantung nih.
Jadi anggapannya kayak sawah, kemudian itu ada aliran pipa-pipanya sebagai pembuluh darah.
Nah, ketika itu pipanya itu terbuntu atau terhambat aliran darahnya.
Nah, di situ otomatis sawah-sawahnya jadi gersang, nggak hijau lagi.
Itu yang analoginya untuk terjadi serangan jantung.
Nah, ketika ada serangan jantung, kalau tidak ditangani secara cepat dan tepat, itu akan berujung kepada cardiac arrest atau henti jantung secara mendadak gitu.
Jadi prosesnya gitu ya.
Tadi kan di paket pengantar kita simak ada banyak faktor yang menyebabkan penyakit jantung.
Seperti tidak mengkonsumsi makanan sehat.
Kemudian juga mager gitu ya, malas gerak.
Kok mager lihatnya ke saya?
Ada potensi banyak makanan kolesterol juga yang dikonsumsi.
Apakah itu juga sangat berpengaruh ya?
Ya, jadi kalau kita ngomongin faktor resiko untuk terjadi sakit jantung ya.
Jadi faktor resikonya itu ada beberapa.
Jadi ada yang namanya faktor resiko yang tidak dapat dimodifikasi.
Antara lain satu, usia berapa?
Kemudian seks, jenis kelamin.
Dan juga ada keturunan, faktor genetik.
Belum ada obat untuk awet muda.
Kalau ada saya juga mau.
Terus kemudian laki-laki.
Ketika laki-laki ini dibandingkan dengan wanita.
Kalau sebelum usia menopause.
Dia laki-laki akan lebih berpotensi.
Tapi setelah wanita memasuki usia menopause,
Resikonya jadi sama.
Nah, kemudian ada beberapa faktor resiko yang kita bisa modifikasi.
Gula darahnya tinggi.
Terus kemudian obesitas.
Lingkar pinggangnya berapa.
Lingkar perutnya berapa.
Terus kemudian kurang istirahat.
Jadi zaman sekarang kan stresor ada di mana-mana ya.
Mungkin ini narasumbernya ada di mana?
Narasumbernya di mana?
Dok, udah sampai mana?
Dok, jam berapa?
Itu termasuk salah satu stresor yang penting untuk kita kontrol gitu.
Jadi ada banyak sih faktor resikonya.
Jadi makanya tadi di awal saya bilang.
Kenali faktor resiko yuk.
Kalau udah tahu supaya bisa mencegah nantinya.
Kadang-kadang kan kita suka nggak sadar ya.
Apalagi sekarang tuh lagi benar-benar banyak kampanye soal mental health gitu kan.
ternyata itu juga menjadi salah satu stressor ya dok ya
Kemudian kalau kita ikuti perkembangan.
Banyak anak muda yang terserang penyakit jantung.
Itu lebih ke gaya hidup atau lifestyle kah?
Atau bagaimana sejauh ini?
Ya, jadi sadly saya itu sekarang pasiennya nggak cuman yang usia tua ya.
Tapi juga banyak yang usia muda.
Bahkan saya itu kebetulan saya seorang interventionist kardiologis.
Jadi kerjaan saya sehari-hari itu salah satunya adalah pasang ring jantung.
Nah, saya pernah dapat pasien usia 28 tahun. 28.
Tahun serangan jantung, jadi dia harus saya pasang ring jantung.
Jadi memang trennya itu nggak cuman pada usia tua.
Jadi yang usia muda juga harus semakin aware.
Dan juga awareness yang harus ditingkatkan.
Lifestyle-nya itu dari mulai dilahirkan.
Kadang-kadang kan kita suka mengikuti gaya makan, kebiasaan makan, jam makan dari orang tua kita.
Atau ketika kita sudah dewasa tuh dok, suka-suka jajan ya kan.
Kopi susu.
Jadi kalau kita ngomong sejak kapan nih, Dok, gitu.
Kadang-kadang kalau kita kecil kita nggak bisa milih nih.
Kita mau makan apa, ya dikasihnya sama orang tua apa.
Jadi itu juga jadi.
Menarik ketika orang tua itu berperan secara dini terhadap asupan makanan yang dipilihkan oleh anak-anaknya.
Misalnya kadang-kadang kalau mau praktis cari makanan saset.
Nah, padahal nih kalau kita ngelihat nih.
Makanan saset itu kan ada ingredientsnya.
Ketika kita perhatikan yang paling utama tuh komposisinya yang paling tinggi.
Nah, itu nanti akan jadi problem ke depannya untuk si anak anak gitu.
Terus kalau yang udah seusia kita, seusia remaja tuh ya.
Jadi mungkin kita kan bisa notice dan aware atas apa yang kita masukkan ke diri kita dan apa yang kita lakukan gitu.
Jadi ya kita harus bisa mengatur asupan makanan yang nutrisi yang kita masukkan dan juga aktivitas fisik yang penting.
Ini kan kalau kita ikuti perkembangan beberapa.
Waktu lalu ya ada salah satu suami dari selebriti.
Sebut saja Bunga Citra Lestari.
Ya, itu kan henti jantung informasinya.
Sudah melakukan gaya hidup sehat, tapi ada potensi untuk jantung itu bagaimana ya ceritanya?
Nah, jadi kembali lagi ke yang tadi saya bilang, faktor resikonya itu kan ada beberapa.
Salah satunya termasuk pola hidup sehat yang kita bisa lakukan untuk mencegahnya.
Tapi di luar itu faktor resikonya tadi ya itu tadi.
Kalau misalnya dia ada faktor resiko yang tidak dapat dimodifikasi.
Usia, jenis kelamin, kemudian keturunan, itu hal-hal yang kita tidak bisa kontrol.
Nah, salah satu upaya hidup sehat itu adalah salah satu yang kita bisa kontrol dan kendalikan dan lakukan gitu.
Untuk mencegah terjadinya serangan jantung.
Tadi kan Heranov bilang kan bahwa yang kemarin meninggal dunia karena kena anti jantung itu kan lari rutin, jaga makan, dan kita bisa lihat di sosial medianya.
Tapi dok, saya juga menarik melihat.
Hidup anak-anak sekarang itu kan olahraga ya, kalau kita lihat olahraga, makan bersih gitu, clean eating.
Tapi ada saja yang juga menderita serangan jantung begitu.
Sejauh mana setiap orang ini bisa melakukan aktivitas fisik yang sesuai dengan kapasitasnya?
Kadang-kadang mereka suka kayak udah deg-degan tetap aja naik sepeda.
Mungkin ya.
Kalau udah deg-degan udah deh berhenti dulu, Takut. Sering gowes.
sering goes gitu ya
Takut ketinggalan, akhirnya pengennya ngejar gitu.
Diri.
Kompetitif jadinya ya.
Jadi sebenarnya yang paling baik dilakukan adalah kita harus medical check up secara rutin.
Dan medical check up sebaiknya dilakukan ya jangan nunggu ada gejala baru kita check up gitu.
Jadi medical check up untuk kita tahu termasuk tadi kapasitas fungsionalnya itu kita bisa lihat.
Jadi kira-kira olahraga apa yang cocok dan aman?
Nah, jadi harus medical check up dulu.
Salah satunya kalau medical check up jantung, selain dari pemeriksaan fisik untuk tahu ada hipertensi nggak nih.
Kemudian dari cek darahnya, ada kelainan nggak, ada kolesterol nggak, dan yang lain-lain.
Itu ada namanya rekam jantung.
Jadi kayak treadmill, tapi bukan kayak biasanya pasien-pasien tuh, "Dok, saya udah biasa nih treadmill di rumah," kan sama aja, Dok.
Jadi treadmill test itu kayak treadmill tapi kayak sambil ditempelin elektroda.
Iya, sambil direkam jantung.
Jadi pada waktu jantung itu diberi beban di lagi treadmill, kita bisa ngelihat ada perubahan nggak rekam jantungnya.
Ada perubahan nggak?
Tensinya, hemodinamiknya, ada keluhan nggak?
Jadi itu bisa untuk kita nanti meresepkan kira-kira apa sih olahraga yang tepat, sejauh apa, seaman apa gitu.
Sejauh ini seaman apa olahraga yang disarankan oleh dokter jantung agar jantung tetap sehat?
Karena kalau kita lihat publik banyak yang berasumsi ya bahwa kalau tidak jalan dalam 30 menit dalam satu kali seminggu itu tidak sehat jantungnya.
Benar kan, Dok?
Sekitar 30 menit dalam seminggu sekali itu sudah normal gitu.
Jantung sehat katanya.
Wah, kok 30 menit aja ya, jangan dong gitu. Jadi cuma dikasih.

Jalan-jalan di mall gitu lagi ya. Aduh.
Kantong yang berkeringat, dompet yang berkeringat.
Jadi olahraga yang disarankan adalah 150 menit dalam satu minggu atau
30 menit setiap.

Tujuh kali seminggu gitu.
Jadi lebih banyak lebih baik gitu.
Itu sih gitu.
Jadi kalau misalnya jalan sekarang, kalau dulu kan harus 10.000 tuh dalam sehari.
Sekarang 6.000 sampai 10.000 itu sudah cukup untuk menurunkan resiko terkena serangan jantung.
Atau kalau misalnya yang belum bisa 6.000 ya dimulai sebisanya gitu.
Tapi harus bertahap ditingkatkan.
Nah, pertanyaannya kalau misalnya ada orang yang nggak bisa lari atau misalnya kan ada beberapa pilihan olahraga, antara lain bersepeda bisa, berenang.
Kalau yang bisa.
kalau yang bisa lari

Nah, cuman sebaiknya itu tadi kita medical check up dulu sebelum nanti kita tentukan olahraga yang aman itu seberapa gitu.
Baik, saya tertarik tadi ketika dokter menjelaskan ada pasien dokter usia 28 tahun yang sudah dipasang ring.
Ini tahapannya seperti apa sih? Seseorang harus dipasang ring, ada ring 1 dan ring 2 informasinya, dok.
Harus keluar negeri juga ke Amerika.
Itu bagaimana?
Ada ringnya sudah dua gitu.
Ring satu dipasang, kemudian lanjutkan ring dua.
Jadi gini ya, kayak tadi saya bilang, jadi jantung itu kan ada pembuluh darah.
Pembuluh darahnya namanya pembuluh darah koroner.
Nah, jadi pembuluh darah koroner itu fungsinya untuk kasih nutrisi.
Nah, ketika dia itu ada penyumbatan, di mana dia itu nanti kita ukur dan kita lihat lokasinya sumbatannya itu ada di mana gitu.
Jadi ada dua pembuluh darah sebelah kiri, sebelah kanan.
Nah, sebelah kiri itu nanti akan ada dua.
Kiri depan sama kiri samping.
Nah, nanti dilihat itu lokasinya ada di mana.
Jadi kebutuhannya satu atau dua itu tergantung dari jenis penyumbatan dan juga lokasi dari lesinya itu di mana.
Nah, itu sesuai dengan kebutuhan.
Kalau penyumbatannya itu cukup signifikan dan itu ada di beberapa lokasi dan juga misalnya di pangkal sebelah kiri gitu.
Itu juga nggak semua hal itu bisa kita pasang ring jantung.
Jadi ada beberapa pertimbangan.
Jadi ketika nanti itu.
Jadi kita harus diagnosis dulu ya.
Untuk lakukan pemeriksaan penunjang beberapa, kemudian kita nanti akan menentukan ini kebutuhannya apa.
Ada satu nih, ya udah nggak ada signifikan, jadi normal-normal aja atau ringan gitu.
Nah itu nggak perlu dipasang ring jantung gitu.
Kemudian itu diobati aja dan kontrol faktor resiko.
Kemudian ada yang penyumbatannya cocok untuk dilakukan penanganannya ada pasang ring jantung, itu juga bisa.
Terus kemudian yang ketiga, kita perlu konsultasi dengan dokter bedah atau bypass gitu.
Jadi ada beberapa dan nggak perlu ke Amerika, nggak perlu jauh-jauh.
Nggak perlu kamera.
Nggak perlu jauh-jauh.
ada di indonesia ya
Di Surabaya ada begitu ya.
Salah satunya saya gitu.
Jadi banyak di Indonesia tuh, di sini ada pusat jantung nasional harapan kita juga.
Itu kan jadi nggak perlu ke Amerika, kita sudah punya expertise yang cukup banyak dan layak gitu.
Oke dok, sekarang itu kan tadi dokter udah menjelaskan mekanismenya jika didiagnosis dan kira-kira pasang ring jantung.
Enggak, itu kan di rumah sakit.
Kalau misalnya ada orang orang yang berada di samping kita atau di lingkungan kita yang terkena gejala serangan jantung.
Apa hal pertama yang harus kita lakukan, dok?
Ya, jadi gejala sakit jantung pada umumnya itu yang pertama seringnya adalah nyeri dada.
Terus kemudian sesak nafas.
Kemudian juga bisa pingsan tiba-tiba, mata berkunang-kunang kemudian pingsan, keringat dingin.
Jadi pertolongan.
Pertama adalah bawa segera ke dokter jantung terdekat atau bawa segera ke rumah sakit terdekat, ke IGD gitu.
Jadi itu penolongan yang paling tepat karena kalau misalnya memang terbukti ada serangan jantung itu harus dapat penanganan yang tepat dan cepat.
Jadi kita ada ibaratnya time is muscle untuk jantung.
Jadi semakin lama ini tertunda, otot-otot jantung itu akan semakin mengalami nekrosis, namanya kayak.
Dia tidak bisa berfungsi lagi.
kayak mati ototnya gitu
Jadi fungsinya berkurang berkurang.
Iya, bahkan sampai dia tidak dapat berfungsi lagi gitu.
Jadi wajib ya ke rumah sakit, jangan sampai dibilang masuk angin, takutnya dikira masuk angin. Harus dicek ya.
Iya, angin Dikerok.
Angin duduk. Ya kan? Itu sebenarnya ada nggak sih, Dok, angin duduk itu?
Itu serangan jantung itu.
Angin duduk terus meninggal.
Meninggalnya karena angin duduk gitu.
Dok, kalau sejauh ini kalau di Indonesia masyarakat perkotaan kemudian pedesaan yang berpotensi paling banyak.
Paling besar untuk terkena serangan jantung di mana ya? Antara dua ini, di desa atau di kota?
Nah, kalau kita ngomongin antara desa dan kota, ini kan banyak ya faktornya gitu.
Ada faktor yang mungkin di desa sebenarnya lebih banyak tapi nggak ketahuan karena fasilitas kesehatannya masih belum ada gitu.
Jadi semuanya sama resikonya, tergantung dari masing-masing individu tadi. Kembali lagi ke beberapa faktor resiko gitu.
Baik, mungkin untuk terakhir kita minta tips dari dokter ini.
Untuk menjaga jantung tetap sehat, masyarakat di rumah paham apa yang harus dilakukan ketika mendeteksi bahwa kena jantung.
Iya, jadi tipsnya adalah satu, lakukan pola hidup sehat, kemudian yang kedua, kenali faktor resiko secara dini, dan yang ketiga, lakukan medical check up secara berkala tanpa menunggu ada keluhan.
Nah itu tuh penting tuh medical check up nih kayaknya pertama ya dok ya.
Iya, dan kalau misalnya ada keluhan yang dirasakan,
Itu ya segera konsultasi ke dokter. Kadang-kadang kan, aduh takut nih gitu, nanti ketahuan sakitnya apa. Justru kalau misalnya kita bisa evaluasi secara dini, deteksi secara dini, bagusnya adalah kita bisa mencegah komplikasi. Kayak darah tinggi nih.
Darah tinggi, ternyata tahu-tahu tensinya tinggi. Kalau misalnya tensinya ini dikontrol dengan obat-obatan, insya Allah bisa mencegah terjadinya komplikasi yang paling fatal biasanya kalau tensinya terlalu tinggi adalah stroke gitu kan.
Kalau stroke kemudian dah.
Kalau udah kerja motoriknya terganggu itu kan susah gitu. Jadi lebih baik tahu secara awal. Gitu.
Kalau deteksi dini untuk anak-anak seperti apa? Tips untuk anak-anak di rumah agar bisa terhindar dari penyakit jantung di dewasa nanti?
Anak-anak. Jadi kalau anak-anak mulai dari pola hidup. Jadi makanannya gimana gitu. Tetap ya, pola hidup sehat begitu ya. Dan iya, orang tua juga harus aware. Misalnya nih anaknya kalau misalnya pada waktu olahraga sakit.
Pada waktu olahraga gampang lelah, kemudian muncul biru-biru.
Nah, itu harus segera konsul ke dokter jantung untuk dilakukan pemeriksaan USG jantung dan yang lain-lain.
Baik, itu adalah pentingnya ya pemeriksaan kesehatan dan tadi gejala-gejalanya sudah diceritakan oleh Dokter Leli dan tentunya kita harus hati-hati apalagi di hari jantung ini tiap tahun ada loh. Artinya tiap tahun kita harus aware, apalagi jaga makan kayaknya saya tuh jaga makan sama nggak boleh males gerak ya.
Terima kasih. Semangat ya.
ya terima kasih
Dan dialog ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Today.
Salam sehat dan.